Bagi siapa pun gubernur dan juga wakil gubernur yang terpilih, sejumlah PR telah menanti.
Salah satunya adalah pelecehan seksual terhadap anak di bawah umur.
Ya, seperti contohnya yang satu ini.
Di balik dinding sekolah ternyata ada pendidik yang memanfaatkan statusnya untuk melakukan kekerasan seksual.
Tidak terkecuali beberapa guru sekolah di Jawa Timur.
Sulit juga memastikan jumlah korban karena tidak semua korban melapor.
Pada Februari 2018, 96 anak di Jawa Timur menjadi korban kekerasan seksual guru mereka.
Jumlah korban sebanyak itu berasal hanya dari dua sekolah.
Anak dicabuli gurunya di sebuah sekolah dasar di Surabaya, sedangkan 26 anak dicabuli di sebuah SMP di Jombang.
Berbagai modus dilancarkan guru-guru cabul ini.
Mulai dari mengajar bermain musik, berenang,
Sampai terang-terangan mengancam agar bisa mencabuli korban di dalam kelas.
Sekolah yang mestinya harus menjadi tempat yang nyaman itu sekarang menjadi tidak nyaman. Nah.
Dari data yang ada juga jumlah kekerasan yang terjadi selama tahun 2017 itu kan ada 120.
Persen itu lokusnya terjadi di sekolah.
Dan dari 47% itu 10%-nya pelakunya adalah guru.
Sehingga guru yang semestinya menjadi orang tua bagi anak-anak di sekolah.
Sekarang juga menjadi ancaman bagi anak-anak.
Secara nasional, Komisi Perlindungan Anak Indonesia atau KPAI mencatat pada 2017.
Terdapat 116 kasus pelecehan seksual terhadap anak.
Dan Jawa Timur menjadi satu di antara provinsi dengan jumlah kasus terbanyak.
Menurut data Dewan Pendidikan Jawa Timur,
Sepanjang 2016 sampai 2017, pengaduan tentang anak yang masuk mencapai 200.
dan dua puluh enam kasus di antaranya adalah orang tua
Enam kasus di antaranya adalah kekerasan.

Isa mengkhawatirkan kondisi ini.
Apalagi bila korban tidak menyadari apa yang dialaminya merupakan pelecehan seksual.
Ini bisa memicu kekerasan seksual terulang.
Bahkan korban bisa berpotensi menjadi pelaku di kemudian hari.
Ia berharap sekolah-sekolah menerapkan sistem ketat penerimaan dan pengawasan guru.
Kasus kekerasan seksual di lingkungan sekolah tidak semuanya terungkap.

Juga situasi buruk yang dihadapi korban dan orang tuanya.
Beberapa dari mereka harus menerima cibiran, diusir dari sekolah, bahkan kasusnya mandek.
Karena korban dianggap tidak bisa menghadirkan bukti yang kuat bagi polisi.
Bahkan ada yang sampai mengatakan bahwa kalau kita ini tidak percaya untuk anak kita itu aman di sekolah.
Itu saya dibilang tidak beriman, itu ada yang begitu juga.
Sampai begitu. Padahal saya hanya menyatakan ini loh kenyataan yang terjadi.
Saya hanya menyadarkan, lihat kiri kanan, mungkin anakmu tidak.
Tapi anak teman-temanmu, karena ini kan kita nggak tahu.
Saya hanya menggugah kesadaran mereka.
Tapi banyak reaksi, ada juga yang saya info juga cuek aja.
Ada yang menghina, menganggap saya mencari sensasi.
Dan istilahnya kurang kerjaan.
Vd mengaku mendapatkan perlawanan dari sekolah tempat anaknya belajar.
Padahal, dukungan dari sekolah sangat membantu pengungkapan kasus kekerasan seksual di lembaga pendidikan.